Jembatan Beli penghubung antara Kabupaten Ponorogo dengan Kabupaten Pacitan nyaris ambrol.
Penyangga jembatan bahkan sudah mengalami retak akibat hujan deras yang mengguyur kawasan tersebut selama beberapa hari terakhir.
Pengguna jalan dari dua arah harus bergantian untuk melintasi Jembatan Beli 2 karena Jembatan Beli 1 sudah tidak bisa dilewati. Hujan deras selama lebih dari 3 hari yang mengguyur Kecamatan Gemaharjo, Pacitan, Jawa Timur, mengakibatkan satu-satunya jalan penghubung Ponorogo dengan Pacitan amblas dan retak sepanjang 4 meter. Selain merusak satu-satunya jalan provinsi, hujan deras berkepanjangan juga menyebabkan jembatan Beli 1 retak dan tidak bisa dilewati. Petugas dari Dinas Bina Marga
Jembatan Beli 1.
Yang sudah dibangun sejak 4 tahun lalu karena kondisinya yang membahayakan.
Akibatnya, para pengguna jalan dari dua arah harus bergantian untuk melintasi jembatan Belido.
Untuk perjalanan tetap khawatir, Mas, soalnya cuman ada satu apa namanya.
Ya, satu akses ke Ponorogo itu.
Misalkan di tengah jalan tiba-tiba ada apa-apa, misalkan ada ini apa namanya?
Longsor dan sebagainya kan juga takut gitu loh, Mas.
Kalau jembatan ini sebenarnya karena berbahaya itu karena landasan sebelah ujung selatan itu ada keretakan, jadi ya mungkin bisa berbahaya.
Ini sebelumnya apa karena diguyur hujan deras atau gimana, Mas?
Iya, ada beberapa hari, ada sekitar satu bulan ini kan memang curah hujan begitu besar.
Warga khawatir nggak, Mas, dengan kondisi ini, Mas?
Khawatir sekali karena memang keretakan itu sudah merambat ke atas.
Itu yang letak di mana jalan mau direlokasi ke atas itu sekarang sudah longsor.
Pengguna jalan berharap ada petugas yang berjaga di jembatan.
Lantaran sering terjadi kemacetan karena antrean kendaraan di kedua arah.